Penertiban ini disambut kepanikan para penghuni.
Mereka seketika berlarian berusaha membawa barang yang masih tertinggal saat didatangi petugas gabungan dari PT KAI Daop 1 bersama aparat TNI dan Polri.
Tak lama berselang, petugas langsung membongkar puluhan bangunan yang tadinya menjadi lokasi pasar kaget serta tempat tinggal para pemulung.
Keberadaan bangunan semi permanen ini mengganggu dan membahayakan perjalanan kereta dan melanggar Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2007 tentang perkeretaapian.
penetibaan ini disambut kepanikan para penghuni mereka seketera barang kabungan dari pt kai daob satu